Microsoft berkomitmen untuk berinvestasi sebesar 1,7 miliar US dollar.
Itu kalau pakai kalkulator tadi saya hitung nilainya hampir 28 triliun rupiah untuk mengembangkan AI dan cloud di Indonesia.
Jadi ini angin segar bagi kita semua sebagai negara, sebagai bangsa.
Bahwa Indonesia sangat diperhitungkan.
Dalam kancah ekosistem digital global.
Tadi juga Pak Presiden sampaikan Indonesia siap membantu.
Manakala ada hal-hal yang perlu disupport oleh pemerintah terhadap rencana investasi Microsoft di Indonesia.
Terutama seperti yang disampaikan Pak Presiden.
Pak Presiden mengusulkan untuk ada pusat riset khusus AI di Indonesia.
Saya pikir itu dulu dari saya, nanti kita dialog ya.